Penetapan tersangka tanpa proses penyidikan dan status penyidik yang dinilai tidak sesuai hukum.
Menjadi materi gugatan pra-peradilan yang diajukan Setia Novanto.
Atas argumentasi itu, Setia Novanto menginginkan status tersangkanya digugurkan.
Setelah sempat tertunda, sidang pra-peradilan perdana yang diajukan Ketua DPR Setya Novanto kepada KPK.
Rabu ini disidangkan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dalam sidang ini, Setya Novanto yang diwakili tim kuasa hukumnya meminta agar status tersangka yang melekat pada Ketua Umum Partai Golkar itu digugurkan.
Tim kuasa hukum berargumen penetapan tersangka tidak sah karena tidak melalui proses penyidikan.
Pihak Novanto juga mempermasalahkan adanya penyidik KPK yang berstatus ganda, yaitu masih menjabat anggota Polri.
ketua bumpartai golkar itu dianggap sebagai anggota polri
Dari instansi kepolisian dan kejaksaan yang diberhentikan sementara dari instansi kepolisian dan kejaksaan selama menjadi pegawai KPK, sehingga sprindik dan SPDP yang diterbitkan oleh termohon jelas tidak sah menurut hukum.
KPK sendiri sebenarnya menghadapi pra-peradilan ini dengan persiapan yang cukup ketat.
Sebelumnya KPK telah meminta persidangan agar ditunda 3 minggu dengan alasan mempersiapkan administrasi.
Tetapi hakim hanya mengabulkan satu minggu.
Kami sudah minta penundaan ya sebelumnya 3 minggu, tapi dikabulkan 1 minggu.
Tentu saja dalam rencana persidangan kita harus melaksanakan apa yang sudah dikatakan oleh.
Hakim kecuali ada kondisi-kondisi lain.
Persiapan-persiapan itu sifatnya ada yang teknis, ada yang administratif, ada persiapan-persiapan untuk kebutuhan pemeriksaan ahli.
Karena tentu kita bisa menghadirkan ahli atau bukti-bukti yang lain.
Sidang pra-peradilan akan dilanjutkan pada pekan depan dengan agenda mendengarkan keterangan saksi ahli.
Penetapan tersangka tanpa proses penyidikan lebih dulu.
Lalu kemudian status penyidik yang dinilai.
Tidak sesuai hukum menjadi materi gugatan pra-peradilan tersangka kasus korupsi KTP elektronik.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Profesor Juanda, Guru Besar Hukum Tata Negara Universitas Bengkulu.
Selamat malam Prof Juanda, terima kasih sudah hadir.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam. Kemudian ada Asep Iwan Iryawan, akademisi hukum pidana.
Dan nanti dari luar studio ada juru bicara KPK Febri Diansyah, tapi kami masih akan mencoba menghubungi kembali.
Kang Asep, ini kan awal-awal Kang Asep jauh-jauh hari sudah mewanti-wanti.
Harus dikawal betul proses pra peradilan yang diajukan oleh tersangka Setia Novanto begitu.
Nah, kita lihat materi yang dimasalahkan begitu ya.
Beberapa hal yang dimasalahkan di antaranya adalah soal yang disampaikan tadi oleh kuasa hukum Setia Novanto bahwa.
Apa namanya, penetapan tersangka sebelum ditetapkannya penyidikan.
Kalau kemudian belum diperiksa dan lain sebagainya.
Ada beberapa hal tadi ya, nanti kita akan dengarkan lagi pernyataannya.
Lalu kemudian soal status penyidik yang kembali diungkit lagi begitu.
Menurut Anda secara umum dulu seperti apa?
Gini, pra peradilan itu jelas di KUHP dijelasin.
Legalitas pasal 3, proses peradilan menggunakan undang-undang ini.
Pasal 1 butir 10 jelas apa yang disebut pra peradilan.

Jadi sederhana sih itu.
Kalau saya bahasa zaman saya hakim itu formulir.
Apakah ini masuk kategori pra peradilan atau tidak.
Nah, sekarang kan karena ada putusannya BG.
Putusannya PH, kemudian putusan Mahkamah Konstitusi.
Padahal konstitusi kita 24A mengatakan hukum acara itu dengan undang-undang.
Bukan dalam undang-undang.
Artinya undang undang telah mengatur.
Ada dua, tiga atau tiga putusan pra peradilan.
Nah, sekarang katakanlah penyidik dipersoalkan.
Penyidik KPK, penyidik yang berwenang udah diangkat dan disumpah oleh KPK.
Ya, baik yang dari kepolisian, baik dari kejaksaan maupun penyidik independen KPK sendiri.
Jadi tidak berwenang.
Nanti biar nanti dengar dari KPK sendiri siapa yang menyidik perkara itu.
Kedua, bahwa ini tanpa penyidikan ya nggak mungkin lah.
Kita mengenal penyelidikan, penyidikan.
Di KUHP pasal 1 butir 2, butir 5.
Apa yang disebut penyelidikan?
Apa yang disebut penyidikan? Ya.
Jadi ketemu tindak pidananya.
Apalagi sekali lagi ini yang penting.
Ada yang lupa mungkin ya. Mereka itu mengatakan tanpa penyelidikan langsung penyidikan.
Itu sebenarnya yang dipersoalkan oleh mereka.
Loh, ini kan ada pasal penyertaan.
Kasih contoh gampang.
Ketika saya ditetapkan dengan Prof, maaf ya Prof, ini contoh pelakunya.
Ya nggak usah dicari-cari lagi.
Oh, itu penyertaan kok.
Berarti maksudnya keterlibatan mencoba untuk.
Usah penyelidikan lagi ya penyidikan.
Langsung penyidik ya, penyidikan ya?
Paling gampang, kita bertiga membunuh.
Ketangkap kami berdua.
Putusannya direktur sama dirjen.
Nah, itu kan ikut serta penyertaan.
Yang usah penyelidikan lagi ya.
Tinggal udah disebut, tinggal ngambil.
Nah, sekarang kan orang jadikan tersangka itu.
Diduga karena perbuatannya atau keadaannya.
Berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Melakukan tindak pidana.
Nah, status beliau ini kan sebagai tersangka.
Karena ada bukti permulaan.
Bukti permulaan tadi kan udah ada.
Keterangan saksi yang banyak diperiksa ratusan itu.
Itu bisa masuk bukti permulaan.
Kan bukti minimum dua kan.
Yang ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, sekarang sekali lagi.
Vonis terhadap Irman dan Sugiharto itu bisa menjadi juga ya?
Sudah ada surat kan, ada berita acara yang dibuat terhadap asosiasi lain.
Itu lebih dari satu.
Soal isinya benar atau tidak nanti diuji di pengadilan.
Kalau pra peradilan menyatakan berdasarkan dinyatakan sebagai tersangka.
Berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Kalau dipersoalkan tiba-tiba nyelonong ke penyidikan tanpa penyelidikan.
Ya boleh aja, tidak semua perkara semua penyelidikan.
Karena ini didakwaannya adalah penyertaan. Ya.
Orang ada turut sertanya.
Tapi itu aturan perundangannya ada ya?
Bukan ketentuan itu mah dasar.
Itu mah beliau dengan saya belajar PH aja.
Di pidana udah diajarin.
Tapi sekarang kan itu hukumnya.
Tapi kan sekarang itu apa kata hukum.
Tapi sekarang kan kita juga tengah tahu.
Ya monggo silahkan.
Karena pengalaman juga pra peradilan sebelumnya juga.
Ya namanya hakim punya kreativitas.
Kita coba simak kembali.
Supaya lebih detail pernyataan dari kuasa hukum.
Yang mempertanyakan tentang tanpa adanya penyelidikan.
Langsung ditetapkan sebagai tersangka.
Tersebut dari termohon pada tanggal 18 Juli 2017.
yaitu tanpa terlebih dahulu meleksa saksi saksi
Penetapan pemohon sebagai tersangka.
Oleh termohon dilakukan sebelum termohon melakukan proses.
Penyidikan, yaitu tanpa terlebih.
Dahulu memeriksa saksi-saksi dan alat bukti lainnya sebagaimana ditentukan.
184 KUHP. Dengan kata lain, termohon menetapkan pemohon sebagai tersangka tanpa melalui proses penyidikan.
Ada pendapat Prof Juanda tentang apa yang disampaikan tadi itu?
Saya kira apa yang diulas oleh Pak Asem tadi.
Itu sudah pengetahuan hukum yang sangat dasar ya.
Sangat dasar sebenarnya.
Saya kira tidak perlu kita persoalkan itu.
Dan yang kedua lagi saya pikir.
Tapi dipersoalkan oleh kuasa hukum.
Kalau tidak dia bukan pengacara namanya.
Ya kan gitu kan.
Yang kedua lagi adalah.
Memang adalah itu adalah KPK itu biasanya.
Dia sudah berhati hati dalam rangka menetapkan seseorang tersangka.
Yang ingin saya katakan adalah bahwa.
Bangunan negara hukumnya. Ya.
Bangunan negara hukumnya bahwa.
Memang itu haknya.
Tersangka untuk melakukan pra peradilan.
Dalam kerangka itu bahwa.
Pertama adalah bagaimana.
Melaksanakan satu peradilan yang objektif.
Yang kedua adalah bagaimana perlindungan HAM di sana.
Yang ketiga adalah ada pengawasan.
Nah, dalam kerangka pra peradilan ini ada pengawasan.
Menjalankan sistem peradilan yang jujur.
Kemudian memang itulah pelanggaran HAM.
perlindungan ham di situ ya
pera peradilan itu ya
Saya kira tidak salah.
Novanto melakukan itu.
Melakukan gugatan ya.
Tetapi urgensi dan argumentasinya apakah tepat atau tidak.
Soal yang lain ya.
Itu kan hakim nanti pra peradilan yang memutuskan.
Tetapi dalam kerangka ini saya kira.
Saya mengatakan menghargai dari apa yang dilakukan oleh Setia Novanto itu.
Tetapi dalam hal ini.
Argumentasi hukumnya benar tidak.
Nah, tadi sudah dipersoalkan Kang Asep.
Kenapa ini dipersoalkan?
Apakah harus penyelidikan?
Saya kira ini yang mungkin perlu kita kritisi.
Saya kira demikian.
Kalau untuk yang materi kedua.
Yang disampaikan juga oleh kuasa hukum begitu ya.
Yang juga menyebut tentang status penyidik.
Ini lagi-lagi soal status penyidik yang kembali dimasalahkan begitu.
Tadi saya katakan yang disebut penyidik itu di KUHP.
Polisi atau PNS.
Tidak hanya PNS juga.
Kejaksaan juga boleh.
Di KPK itu ada namanya penyidik.
Yang berasal dari polisi.
Yang berasal dari BPKP.
Sumber yang mengatakan nuting gitu.
Pegawai negeri aja bisa.
Masa di KPK enggak ada?
Kan tidak mungkin lah selama ini.
Kalau KPK bukan penyidik yang berwenang.
Penyidik yang sah tuh ya.
Pasti kan perkaranya pasti dibatal-batalkan oleh hakim dulu kan.
Nah, selama ini kan penyidikan oleh penyidik penyidik.
terus tinggal pertanyaan
kita kan nggak tahu yang jidik
Kalau Febri dihadirkan di sini.
Apakah Setia Novanto dulu diperiksa oleh penyidik?
Atau bukan.
Apa tukang pukul.
Apalagi preman.
Kita kan nggak tahu.
Pasti nggak mungkin lah.
Tadi Prof katakan.
Kalau hati-hati pasti diperiksa oleh penyidik yang sah.
Kalau sekarang dipersoalkan penyidiknya bukan dari polisi.
Nah, sekarang pertanyaannya.
Kan putusan MK boleh.
KPK mengangkat penyidik yang bukan polisi.
Yang bukan jaksa.
Nah, sekarang kan yang tahu fakta sekali.
kita kan nggak tahu fakta
Nah, apakah sekarang persoalannya Setia Novanto diperiksa oleh penyidik?
Jangan-jangan oleh penyodok.
Nggak tahu kan? Nah, yang tahu kan.
Sudah pasti penyidik lah ya.
Masih panjang.
Mungkin naik ke penyidikan kalau.
Tapi kalau mempermasalahkan penyidiknya.
Penyidik yang mana nih?
Kalau soal penyidik polisi sudah.
Penyidik yang diangkat KPK sendiri.
Yang diangkat KPK sendiri juga benar.
Karena ada putusan MK.
Putusan MK.
itu kan nggak pernah masalah
Ini apalagi yang mau dimasalahkan?
Ya, makanya saya nggak tahu. Jangan sampai.
Jangan-jangan saya nggak tahu kan tadi.
Nanti Febri yang harus jawab kan KPK.
Jangan-jangan bukan diperiksa oleh penyidik.
Ini sindiran Kang Asep ya.
Nah, kalau Prof Juanda sendiri melihat seperti apa soal putusan MK tentang penyidik ini?
Kenapa kira-kira banyak tersangka-tersangka yang kasus korupsi tentu saja oleh KPK.
Yang kemudian mengajukan pra peradilan.
Masih saja memasalahkan status penyidik.
Mungkin sebelumnya pernah dimasalahkan dan mungkin menang.
Tetapi kemudian setelah ada putusan MK.
Terutama gugatan itu dilakukan oleh Pak Oce Kaligis ya dulu ya.
Kemudian justru ditolak ya gugatannya oleh MK.
Bahwa ternyata KPK boleh.
Ini kajian Anda seperti apa? Ya.
Saya kira begini.
Tersangka siapa yang mau jadi tersangka?
Saya kira tidak ada yang mau kan.
Oleh karena itu.
Saya kira celah hukum ini memang dimanfaatkan oleh.
Baik itu tersangka.
Itu sendiri maupun penasihat hukumnya.
Saya kira tidak salah.
Makanya saya katakan tadi bahwa ini adalah sudah tepat dilakukan adalah pra peradilan.
Tinggal masalahnya kita lihat apalah argumentasi hukumnya.
Dengan apa yang dilakukan oleh dalam pra peradilan itu.
sudah bisa diterima secara rasional, objektif dan segala macam.
Dengan fakta-fakta tadi.
Dalam arti fakta-fakta yang saya maksud dalam konteks adalah.
Penetapan tersangka, prosedur dan penyidik tadi kan begitu.
Nah, oleh karena itu saya kira.
Dalam kerangka misalnya.
Kenapa di persoalan penyidik?
Itulah sasaran tembak yang utama penyidik.
Karena penyidik itulah yang
Ketika penyidiknya tidak sah atau mungkin melanggar undang-undang.
Dia menetapkan tersangka itu kan penyidik.
Nah itu makanya.
Maka bisa gugur begitu maksud Anda ya?
Jadi secara ininya dapurnya dulu.
Itu yang dihantam dulu.
Nah, ketika misalnya dapurnya sudah rusak.
Maka dia tidak akan bisa masak lagi kan.
Nah, sama seperti ini misalnya.
Kan lucu kalau memang penyidik terus.
Apalagi saya bukan membela KPK.
Tapi fakta yang kita lihat.
Bahwa apa yang dilakukan KPK.
Biasanya jarang yang diterima pra peradilan.
Nah, mudah-mudahan ini kalau memang argumentasi.
Paling tidak hanya dua ya.
Dua alat bukti memang.
Enggak, maksudnya dua kasus saja ya.
Pernah kalah KPK.
Tapi kan persentasenya kan masih minim sekali.
Dan nggak diikuti.
Oleh putusan peradilan nggak ngikutin.
Kembali ke formulir.
Oleh karena itu saya kira.
Inilah saya kira.
Kalau memang ini diterima oleh hakim misalnya.
Wah, ini cap jempolnya ini.
Dan ini bagus.
Tidak ada masalah.
Bagus dalam konteks untuk mengikuti.
Baik, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Salah satu materi yang digugat oleh pihak Setia Novanto melalui kuasa hukumnya tentu saja adalah soal status penyidik.
Tadi kita sudah sempat mengulasnya sedikit.
Tapi kita dengarkan kembali pernyataan dari kuasa hukum Setia Novanto dalam pra-peradilan ini.
Orang tersebut, hanya 11 orang penyidik yang telah mendapatkan keputusan pemberhentian dengan hormat dari Kapolri.
Dan masih ada 17 orang yang masih belum mendapatkan persetujuan pemberhentian dengan hormat dari Polri tersebut.
Bahwa dari 17 orang tersebut, 6 orang sudah diberhentikan dari pegawai tetap KPK.
Dan masih terdapat 11 orang penyidik Polri yang diangkat menjadi pegawai tetap KPK.
Berdasarkan SK nomor 572 yang belum mendapatkan persetujuan dan keputusan dari Polri.
Serta masih aktif sebagai anggota Polri dan pegawai tetap KPK.
Bahwa kedudukan 11 orang pegawai tetap tersebut.
Bertentangan dengan kriteria penyidik sebagaimana yang telah ditentukan dalam pasal 39 ayat 3 Undang-Undang KPK.
Karena status ganda mereka yang selain sebagai pegawai tetap KPK.
Juga merangkap sebagai anggota Polri yang masih aktif dan jika mengacu pada ketentuan.
Pasal 39 ayat 3 Undang-Undang KPK bahwa yang bisa diangkat sebagai penyidik.
Oleh termohon adalah mereka yang diberhentikan sementara dari anggota kepolisian dan kejaksaan.
Pasal 39 ayat 3 Undang-Undang KPK menyatakan penyelidik, penyidik, dan penuntut umum.
Yang menjadi pegawai pada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Diberhentikan sementara dari instansi kepolisian dan kejaksaan.
Selama menjadi pegawai pada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Termohon dalam menerbitkan seperindik.
Dan SPDP terhadap pemohon tidak sesuai dengan ketentuan pengangkatan penyidik KPK.
Menurut pasal 39 ayat 3 Undang-Undang KPK.
Yang hanya mengakui penyelidik, penyidik, dan penuntut umum dari instansi kepolisian dan kejaksaan.
Yang diberhentikan sementara dari instansi kepolisian dan kejaksaan.
Selama menjadi pegawai KPK.
Sehingga seperindik dan SPDP yang diterbitkan oleh termohon.
Jelas tidak sah menurut hukum.
Yang dimasalahkan kalau kurang lebih yang saya tangkap tadi.
Adalah soal rangkap ya.
Maksudnya di kepolisian tidak diberhentikan, belum diberhentikan.
Tapi juga bisa diangkat oleh KPK.
Ini yang dimasalahkan rangkap-rangkap posisi bagaimana?
Jadi dia berhenti dari kepolisian.
Oh, ini yang dimaksud novel nih?
Semacam novel gitu kan ada beberapa polisi yang dulu ke polisi.
Tapi kan tidak kembali ke polisi.
Dia minta berhenti.
Nah, sekarang mungkin dia dianggap memeriksa.
Nah, sekarang kan persoalan apakah rombongan Novel dan kawan-kawan yang bekal.
Polisi ini berhak atau tidak.
Tadi kan saya katakan ada penyidik KPK.
Dia kan udah pegawai KPK.
Pasti sudah disumpah diangkat sebagai penyidik.
Memang kalau argumentasi saya setuju sekali dengan Prof katakan.
Kalau argumentasinya dia mengatakan bahwa ini belum diberhentikan.
Belum ada surat pemberhentian dari polisi.
Ya, nah, dia tidak berwenang kan katanya.
Tapi kan persoalan selama ini juga.
Rombongan Novel dan kawan-kawan sudah berhenti, sudah meriksa perkara banyak.
Tidak pernah dibatalkan oleh presiden sampai Mahkamah Agung.
Itu kan fakta bahwa dia diakui keberadaannya kan.
Bahwa penyidik yang sah.
Kalau gitu beberapa perkara sebelumnya bisa batal dong.
Tapi secara peraturan.
Pasal 39 itu tadi yang disebut ya.
Penyidik itu kita kan semua hukum acara.
Berlaku hukum KUHAP kecuali tentukan lain.
Ada 39 dan seterusnya.
Penyidik itu polisi, PNS dan seterusnya.
Di KPK ada penyidik PNS ya.
Yang dari KPK BPKP yang diangkat oleh KPK sendiri.
Nah, sekarang pertanyaan, apakah polisi-polisi yang berhenti itu?
Bukan pegawai KPK.
Kan boleh. Bahkan ada putusan MK yang terakhir.
Baru putusan MK itu baru loh.
Karena rame-rame ini sehingga KPK diberi kewenangan untuk mengangkat penyidiknya sendiri.
Nah sekarang kan nggak mungkin lah.
Bahwa dia belum berhenti.
Dari tempat asalnya misalnya kepolisian dan kejaksaan.
Berhenti itu kan bisa dengan hormat, bisa diberhentikan.
Bisa nyatakan berhenti kan?
Nah, sekarang apakah sekarang katakanlah beberapa.
Bekas anggota polisi yang berhenti, bukan penyidik.
Kan boleh. Tadi kan saya dulu.
Saya masih ingat tuh narasumbernya Benyamin.
Satpam itu dan seterusnya juga bisa.
Itu apa namanya pemda itu bisa.
Bekas penyidik dan diakui keberadaannya.
Dan pernah menyidik, katakanlah tidak berwenang.
Yakin perkara sebelumnya, katakan setelah dia berhenti.
Itu novel beberapa orang kan jadi perkara perkara besar.
Kalau dia tidak berwenang, pasti oleh.
Dulu kan ada pra peradilan juga.
Katakanlah pra peradilan nggak di pra peradilan.
Pasti dibatalkan oleh hakim karena tidak berwenang oleh penyidik.
yang oleh bekas anggota polisi
Contoh orang-orang seperti Novel ini maksudnya Novel Baswedan begitu.
Menetapkan status tersangka.
Dan lain sebagainya tidak.
Batal juga karena status kepenyidikannya dia.
Begitu ya. Kan sekarang penyidik KPK.
Jadi ini melihat contoh yang sudah ada.
Tapi mungkin secara peraturan perundangan tadi dimasalahkan.
Mungkin itu celah.
Itu kan penyidik KPK. Karena penyidik KPK boleh menurut MK.
Nah, sekarang apa salahnya? Kan nggak mungkin enggak.
Bahwa soal yang dia diberhentikan oleh polisi.
Atau kejaksaan sebelumnya.
Karena mungkin belum ada SK dan semuanya belum berhenti.
Itu saya nggak tahu kan.
Yang tahu kan nanti KPK apakah ada SK berhenti.
Asalkan mundurkan diri atau berhormat.
Kita masih mencoba menghubungi memang.
Tapi menurut saya.
Yang persoalan ini.
Keabsahan dari sebuah.
Tidak persoalan rangkap jabatan.
Atau rangkap itu.
Yang tidak boleh dia menjalankan.
Tangkap di dua tempat ini.
Dua tempat. Saya kerja juga penyidik kepolisian.
Penyidik juga Dia boleh saja.
Dia tetap dia sebagai anggota Polri.
Kemudian dia sekarang adalah.
Dia menjalankan tugas di KPK.
Nah, dalam konteks dia menjalankan.
Tugas kewenangan di KPK.
Dia sah dan dapat.
Perintah dari atasan melalui.
Sebuah SK misalnya.
Ini keabsahannya sudah jelas tidak bisa diragukan secara hukum administrasi.
Yang tidak boleh dia menjalankan fungsinya di KPK.
Dan fungsinya di kepolisian.
Karena gini, baik polisi, baik jaksa.
Begitu masuk ke KPK.
Adalah pegawai KPK.
Menurut KPK saya catat betul.
Jadi pasti disumpah di sana sebagai penyidiknya, penuntutnya.
Nah, soalnya urusan.
Dulu bekas polisi, bekas jaksa.
Dan belum diberhentikan itu nanti soal yang lain.
kan sekarang pegawai kpk
KPK sekarang Yang penting dia tidak jalankan tugas di kepolisian itu lagi.
Kejaksaan. Ya, kejaksaan.
Tempat yang asal.
Tempat asal gitu ya.
Jadi yang tidak boleh menjalankan dua fungsi di dua tempat itu.
tetapi kalau menilai status kepegawaiannya
apakah itu diberhentikan sementara
Kepegawaiannya, apakah itu diberhentikan sementara?
Atau diberhentikan dulu oleh tempat yang lama.
Dan itu justru soal administrasi.
Soalnya, apakah dia pegawai KPK bukan?
Sekarang pakai kan?
Entah ditempatkan dari instansi mana pun.
Entah dari kepolisian, kejaksaan.
Ketika pegawai KPK statusnya sebagai apa?
Sebagai penyidik, sebagai penuntut.
Ya sama dia pegawai pegawainya KPK ya berhak dong.
Sekali lagi ini materi ini lemah nih berarti menurut Anda ya? Yes.
Kita hukum bicarakan norma aja kan.
Namanya orang kreatif kan bisa aja.
Kreatif ini bagaimana?
Karena gini, kan saya pengalaman beberapa kasus kan.
Karena ternyata juga KPK-nya kalah kan.
di dua perkembangan
Di perkara yang lain gini.
Saking kreatifnya. Saya sekarang apa kata hukum aja.
Gitu hukumnya mengatakan A ya A.
Soal nanti hakim mengatakan B, ya monggo.
Ya, sebenarnya pertanggung nanti di kampus jadi bahan analisa kita kan.
Kalau kita ngomongin normatif aja lah.
Kalau mau ngomong harusnya ini lemah mengadakan salah.
Nanti lah analisis Prof Juanda, Prof Asep bodoh.
Nah sudah ya sudah. Kami.
Itu bicara hasil akhir ya nanti.
tapi secara normanya
Akhir. Tapi secara normanya.
Ya.

Tadi kalau soal status yang ini.
seperti yang anda jelaskan tadi
Sederhana kan pra peradilan itu adalah hanya ini.
Ketika sekarang yang menyidik pra peradilan adalah penyidiknya ini.
Nah, sekarang dipersoalkan.
Kan gampang, sederhana.
Tadi penyidik kata hukum administrasi negara.
Sudah memenuhi persyaratan.
Sekarang materinya katakanlah diperluas gara-gara.
Pak Sarpin memutus tersangka.
Nah, tersangka tadi akan besar bukti permulaan.
Bukti alat bukti kan.
Jelas. Nah, sekarang dipersoalkan penyidiknya.
Atau loncat yang paling telak.
Memang sekarang dari tanpa penyelidikan.
Tiba-tiba penyidikan katanya.
nah ini harus diperlukan
Melalui penyelidikan dulu.
Nah, saya bilang ya kalau pasal penyertaan.
Tidak harus penyelidikan, harus langsung.
Ya tadi contohnya pencurian, pembunuhan rame-rame.
Masa diselidiki lagi?
Dia belum memahami apa yang disebut penyelidikan.
Apa sebut penyidikan.
Nah, kalau penyidikan itu kan terang perkaranya. Apa?
Tindak pidananya. Ini kan orang udah tahu.
Perkara pertama juga.
Korupsi ektp siapa saja.
Nah, sekarang katakanlah.
Bahwa yang menyidik itu bekas penyidik penyidik di institusi yang lain.
Yang belum diberhentikan, belum ada SK-nya.
kalau penyidik itu

Pasti sekarang statusnya kan di bawah.
disumpah oleh kpk
dianggap oleh kpk
Disumpah oleh KPK, diangkat oleh KPK, berarti dia berwenang.
Di KPK itu penyidikan, penuntutan dan pegawai-pegawai lainnya.
Kalau belum diberhentikan sementara itu.
Mungkin masalah instansi awalnya bagaimana?
Juanda mengatakan.
yang penting tidak dua bergerak kan
Sekarang bergeraknya di satu institusi.
Oke, berarti lebih soal administrasi ya.
Itu dua hal ya tadi ya.
Soal kenapa tanpa ada penyelidikan terlebih dahulu.
Menurut kajian Anda secara normanya sudah.
Bisa disebut gugur ya.
Ini menurut kita ya.
kita bisa mencari penyelidikan
Artinya saya tambahkan lagi dengan.
Dengan argumentasi pengacara tadi.
Itu tidak bisa menggugurkan.
Kewenangan dia sebagai penyidik di KPK.
Itu yang jelas.
Dia sah itu.
Bukan berarti dia dua fungsi.
Yang satu dia akan tidak jalankan.
Yang satu dia jalankan.
Sementara itu di permasalahan.
Saya kira argumentasi hukumnya lemah gitu.
Argumentasi hukumnya lemah. Oke.
Nah, ini ada satu lagi pernyataan.
Pernyataan dari kuasa hukum.
Perwakilan dari KPK tapi.
Tetapi ini menggambarkan.
Bagaimana argumentasi yang disampaikan juga.
Oleh kuasa hukum dari pihak Setia Novanto.
Kita simak pernyataannya berikut ini.
Ada sebagian yang
Yang salah ya.
Mungkin rekan-rekan tadi baca di halaman 20.
Yang mengatakan bahwa.
Yang bersangkutan atau pemohon.
Minta untuk dikeluarkan dari tahanan.
Ya, dengar sendiri kan tadi.
Tapi kami kan belum ya.
Atau tidak melakukan penahanan dalam proses.
Tidak ada penahanan terhadap pemohon.
Dan juga permintaan yang bersangkutan.
Dikeluarkan dari tahanan.
Makanya kami hanya memberikan tanda saja. Ini.
Ini sudah memasuki suatu hal yang
Tidak sesuai dengan fakta.
Itu saja yang bisa saya sampaikan.
Ya, itu tadi Kepala Biro Hukum dari KPK.
Yang menggambarkan sebenarnya kebingungan.
Kalau ada argumentasi dengan.
Agar membebaskan dari tahanan.
Nah, ini yang ditahan siapa?
Nanti kita akan lanjut lagi.
Kita akan dengarkan pernyataan dari jurubicara KPK.
Febri Diansyah setelah jeda berikut ini.
Baik, sebelum kita ulas tentang soal materi apa.
Ditahan atau tidak ditahan tadi ya.
Yang sempat disampaikan oleh Kepala Biro Hukum.
Yang sepertinya menggambarkan kebingungan.
Apa yang disampaikan oleh kuasa hukum dari.
Kita akan sapa dulu.
Bung Febri Diansyah, jurubicara KPK.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, Bang Febri, mungkin ada tanggapan dari KPK.
Terkait dengan yang dipermasalahkan ini.
Adalah soal status penyidik lagi.
Yang mungkin saja disebutkan tadi.
Tidak.
dan juga tidak dipermasalahkan
dengan yang dipermasalahkan ini
dan juga tidak dipermasalahkan
diberhentikan dulu begitu oleh instansi sebelumnya
Baik kejaksaan maupun kepolisian.
Tapi sudah menjadi pegawai KPK.
Begitu kemudian sebagai penyidik.
Lalu juga soal penetapan tersangka.
Terhadap Setia Novanto ini.
Tidak lewat penyelidikan.
Langsung saja masuk penetapan tersangka.
Penyidikan begitu.
Bagaimana kurang lebih tanggapan secara umum?
Begitu ya Bang Febri?
Ya, tadi kan sudah disampaikan ya.
Peradilan isinya apa.
Kalau kita mendengar.
Kita baca sebenarnya semuanya bisa kita jawab.
Tapi kami tentu ingin serius juga.
Karena ada konsekuensi dan resiko.
Kalau kemudian putusan pra peradilan ini.
Tidak sesuai dengan yang.
Diharapkan baik oleh KPK.
Ataupun oleh publik.
Dari permohonan sebenarnya.
Sudah cukup clear.
Di putusan MK.
Ataupun putusan pra peradilan yang lain.
Misalnya soal keabsahan penyidik.
Ada penegasan dari Mahkamah Konstitusi juga.
Bahwa KPK bisa mengangkat penyidik sendiri.
Di luar polisi dan jaksa.
Artinya, kalaupun ada penyidik dari kepolisian.
Yang dipersoalkan di sana.
Dan kemudian alih fungsi.
Atau menjadi pegawai tetap KPK.
Itu sebenarnya ketika sudah diangkat oleh KPK, maka
Yang bersangkutan mereka itu sah sebagai penyidik KPK.
Karena poinnya adalah pengangkatan oleh KPK tersebut.
Tapi tentu kita akan jelaskan secara lebih rinci nanti.
Kemungkinan mulai hari Senin itu adalah agenda pembuktian.
Pada hari Jumat jawaban dari KPK akan kita sampaikan.
Kita akan ajukan bukti-bukti juga.
Ada banyak ahli juga yang akan kita hadirkan.
Namun yang paling penting adalah.
Kita berharap dua hal saja.
kita harus mencari penyidik kpk
dan yang kedua

Peradilan ini menjadi bagian nanti putusannya.
Penguat dari upaya membongkar.
Jangan sampai justru sebaliknya.
Kita punya Perma nomor 4 tahun 2006.
Bahwa pengujian terhadap.
Terkait dengan posisi tersangka.
Ditangkap di tahap penyidikan.
Itu mencakup hal-hal yang formil.
Termasuk kecukupan dua alat bukti tersebut.
Jadi sifatnya hanya formil.
Saja.
Kalau soal kecukupan alat bukti.
Sejak proses penyelidikan.
Sampai dengan penyidikan.
Dan di persidangan kemarin.
Untuk Irman dan Sugiharto.
Sebenarnya sangat banyak ya.
Bukti yang sudah kita ajukan.
Ada lebih dari 100 saksi di sana.
Ada lebih dari 6.000 barang bukti.
Dan petunjuk juga yang kita ajukan.
Dan ada perhitungan kerugian keuangan negara.
Sekitar 2,3 triliun.
Yang juga dipertimbangkan.
Dan diputus oleh hakim.
di tingkat kemuliaan
Jadi dari aspek bukti.
Sebenarnya tidak meragukan lagi.
Indikasi keterlibatan sejumlah pihak.
Apa namanya yang disampaikan juga tadi.
Oleh salah satu kuasa hukum.
Dari Setia Novanto yang mengatakan tentang.
Dilepaskan dari tahanan.
Dan lain sebagainya.
Kemudian sepertinya KPK menjawab dengan.
Ini siapa yang ditahan sebenarnya?
Bagaimana KPK melihat ini?
Ya, kita tahu sampai hari ini.
Jangankan bicara penahanan.
Pemeriksaan sebagai tersangka saja.
Kan belum dilakukan.
Kita sudah panggil dua kali.
Kita sudah sampaikan surat panggilan dua kali.
Tapi ya kita tahu.
Itu dirawat di rumah sakit.
Dan kita sudah cek juga tadi.
Pada hari Rabu siang tadi.
Kita cek ke sana.

jadi kita tahu
Dari informasi yang kita terima.
Dari dokter spesialis jantung.
Sebenarnya kondisi pasien itu.
Jauh lebih baik.
Dibanding hari Senin.
Jadi pemeriksaan kateterisasi.
Dan pemasangan ring di jantung tersebut.
Berjalan dengan baik.
Dan perkembangannya membaik.
Sampai dengan hari ini.
Jadi bahkan dokter mengatakan.
Kalau kita bicara soal.
Apakah seseorang itu sehat.
Bisa dilakukan pemeriksaan.
Namun tadi kami belum melakukan pemeriksaan.
Karena ketika kita masuk ke ruangan.
Ruangan perawatan tersebut.
Pasien sedang istirahat.
Sedang tidur pada saat itu.
Nah, hasil dari ini.
Akan kita bawa lebih lanjut.
Akan kita bahas.
Kita belum bicara sama sekali soal penahanan sebenarnya.
Jadi kalau tiba-tiba ada.
Poin soal penahanan.
Di peradilan itu.
Saya juga tidak tahu.
Apa yang melatar belakangi itu.
Ini artinya apa?
Anda melihatnya artinya apa ini?
Ya artinya dia kan nggak cermat lah bahasa sederhananya.
Cuma kalau saya karena bicara penahanan.
Udah tahan aja sekalian.
Nah, sekarang kan gampang.
Pengalaman itu benar fakta.
Ini gampang, sekarang kan dua kali.

Tangkap, ya penangkapan.
Walaupun sakit boleh kok.
Nanti dikenal pembantaran.
Ya, ditangkap, masukin rumah sakit.
Diperiksa di situ.
Ya, artinya Sakit maksudnya boleh.
Itu kan kewenangan penyidik KPK.
Nanti ditempatkan ke rumah sakit yang ditunjuk oleh KPK.
Misalnya rumah sakit Polri lah kan.
Nah, itu kan itu udah biasa.
Ketika orang sedang Tetap di rumah sakit.

Orang-orang sedang sakit-sakit itu kan dipaksa malah kan.
Walaupun sebenarnya nggak boleh kan.
Tapi sekali lagi sakit.
Sesuai kewenangan dari penyidik yang berwenang.
Tahanannya di Bantar itu kan.
Karena selama sakit.
Ada di wilayah kekuasaan.
Dulu juga sama.
Tadi oleh penyidik.
Di polisi, di kejaksaan.
Maupun di pengadilan.
Nah, sekarang itu suka alasan.
Biar sekarang sakitnya di bawah.
Artinya tadi dihitung.
Bawah pengawasan KPK langsung.
Supaya KPK bisa meriksa gitu kan.
Kalau KPK lebih gampang kan.
Rumah sakit Polri lah.
Kramat Jati atau apa.
atau rumah sakit pori
Kalau statusnya yang seperti ini tadi.
Misalnya dengan datang.
Oh, ternyata masih istirahat.
Nggak bisa diperiksa.
Cuma obatnya cuma satu.
Itu menurut anda gitu ya?
Itu pasti.
Kalau begitu Ketika status tersangkanya.
Dicabut oleh pra peradilan.
Tetapkan lagi sebagai tersangka.
Katakanlah penetapan tersangkanya.
Nanti KPK tetapkan lagi.
Susah amat sih.
Nah, kita khawatirkan kan.
Nah, sekarang yang saya takutkan.
Terus nggak bisa diperiksa kan?
Nah, sampai sekarang.
Ya mohonlah budak.
Tuhan memberikan jalan yang terbaik.
Ya kembali ke.
Norma hukum yang dibicarakan.
Nah, kalau bicara norma hakim.
Ya kita nggak tahu kan.
Kalau norma hukumnya gampang.
Tadi katakan sederhana kan.
Saya yakin lah KPK udah pengalaman.
Udah biasa lah.
Yang sekarang saya takutkan.
Ini bermain kan.
Jadi ketika kuasa hukum tadi.
Agar dilepaskan dari tahanan.
Dan lain sebagainya.
menurut anda ketika menyinggung
Langsung aja menurut anda.
Teriak-teriak tahanan kan saya di sini.
Ayo tahan, tahan, tahan cepat.
Belum ditahan.
Oh, KPK belum nahan.
Bicara penahanan.
Karena penasihat hukum.
Ya udah tahan aja.
dengan cara dimulai
Keluar surat penangkapan, ya, dibawa, masukkan rumah sakit, tunggu.
Kan yang dokter yang tahu, kalau menurut dokter adalah.
Itu pemeriksaan tersangka.
ketika pemeriksaan tersangka
Cepat ke pengadilan.
Supaya pra peradilannya gugur.
Bagaimana menurut anda Prof Juanda?
Desakan juga dari berbagai pihak.
Agar sebenarnya KPK.
Kemudian segera melakukan.
Lalu juga kemudian penahanan.
Terhadap Setia Novanto ini?
Ya, saya kira begini.
Kita ini kan negara hukum.
Ya, negara hukum ini.
Kita dorong semua aspek.
Elemen termasuk KPK.
Dalam konsep negara hukum itu.
Sepanjang itu adalah.
Memang prosedurnya benar.
Memang kewenangan KPK.
Untuk menahan atau tidak menahan.
Tapi karena untuk menahan.
Seseorang kan ada.
Argumentasi hukum juga. Ya.
Tidak asal emosional.
Kita berharap juga.
Sebagai lembaga negara.
Yang memang.
Kalau dari kajian Anda ini.
Sebagai tersangka oleh KPK.
bukti awal tadi
Dan lain sebagainya.
Ada vonis dari Irman Sugiarto.
Menurut kesaksian juga.
Atau tidak sebenarnya?
Untuk dilakukan penahanan.
Saya kira begini.
Tadi kan kita.
Kerangka negara hukum.
Hak dan kewenangan.
Ketika dia sudah.
Atau beberapa minggu.
Jadi bukan saya mendorong.
Groginya penasihat hukum tadi.
Pada penasihat hukum itu.
Jadi ada kata-kata.
Karena dia sudah.
Ini akan jadi tersangka nanti.
Atau memang itu adalah.
Oh, ketika nanti ditahan.
Ya kami sudah siapkan.
Banyak hal yang tidak cermat tadi.
Di sidang pra peradilan tadi.
Banyak pihak juga.
Ini beberapa orang gitu.
Ketidakcermatan tadi.
Diduga ketidakcermatan.
Apakah ini sebuah
Analisis Anda ini ya.
Kok kenapa juga KPK?
Tidak kunjung menahan.
Mungkin bisa ikut menjawabnya.
Kita lanjutkan ya.
Tetaplah bersama kami.
Di CNN Indonesia.
Saya kembali ke.
Dengan kondisi kesehatan.
Begitu ya informasinya.
Sudah bisa diperiksa.
Dalam kondisi yang lebih baik.
Bang Febri ya?
Biar kita jelaskan lebih lengkap.
Hari Senin kemarin.
Dan dokter KPK datang.
Dan dokter KPK.
Datang ke rumah sakit.
Untuk melihat kondisi.
Karena hari itu.
Tapi tidak datang.
Dan ada surat.
Nah, setelah kita cek.
Pada hari Senin tersebut.
Jadi pemeriksaan kateterisasi jantung.
Dan pemasangan ring.
Nah, dikatakan dokter.
Spesialis jantung di sana.
Bahwa operasi berjalan dengan baik.
Dan saat itu.
Tim dari KPK melihat.
Berada di dalam ruangan.
Tapi melihatnya masih di.
Pasien di sana istirahat dan tidur.
Dan tanpa bantuan oksigen.
Ketika ditanyakan pada dokter,
Pasien dilakukan pemeriksaan.
Ini pernyataan hari Senin ya.
Tapi harus melihat perkembangan kondisi.
Sampai dengan hari Rabu.
Rabu ini ya.
Kemudian dokter KPK datang kembali ke rumah sakit.
Tentu bersama penyidik juga.
Melihat lebih jauh.
Hari ini, tadi siang sekitar jam 3.
Ketika datang ke sana dan koordinasi dengan dokter.
Ada perkembangan yang baik.
Jadi kondisi SN lebih baik.
Dibanding hari Senin.
Ada perbaikan lah sampai dengan hari Rabu.
Dan sudah dapat dilakukan pemeriksaan.
Sebenarnya. Jadi kalau dilakukan pemeriksaan.
Itu tidak ada.
Hambatan atau bisa diperiksa.
Meskipun ini masih pernyataan lisan ya.
Kemudian tim melihat.
Ke ruangan pasien tersebut.
Masuk ruangan perawatan.
Dan di sana kita lihat.
Pasien sedang tidur.
Kalau hari Senin itu tidak ada info.
Nah.
Tadi itu dilihat ada pemasangan infus.
Oh, ada infus Tapi tidak ada bantuan alat bantu.
Untuk pernapasan oksigen.
Dan karena memang tujuan kedatangan tadi adalah.
Untuk pengecekan soal kesehatan.
Belum dilakukan pemeriksaan.
Apalagi pasien juga tadi kan istirahat ya.
Tidur dan dipasangi infus tersebut.
Nah, hasil dari dua pengecekan ini.
Senin dan Rabu ini akan kita bawa ke tim.
Dan dibahas bersama.
Apa tindakan lebih lanjut yang akan kita lakukan. Oke.
Apakah kita akan menyurati ID?
Atau tindakan-tindakan lain yang sesuai.
Dan sah secara hukum.
Nah, itu dia yang ingin sebenarnya saya tanyakan.
Berarti kelanjutannya itu.
Konkretnya akan seperti apa?
Karena kan pemanggilan terhadap tersangka ini.
Diketahui tiga kali.
Pertama, jika tidak hadir.
Maka panggilan kedua.
Dibawa begitu ya, dibawa serta.
Kalau bahasa sederhananya dijemput paksa begitu.
Nah, yang selanjutnya ini akan seperti apa?
Ketika mengetahui kondisi.
Dari tim dokter bersama penyidik.
Tadi yang datang ke rumah sakit.
Melihat kondisi Setia Novanto itu sendiri.
Bang Febri? Apakah akan ada pada hari Senin besok misalnya?
Karena kan Senin kemudian Seninnya lagi.
Dan apakah Senin besok akan ada
Jadwal pemanggilan itu?
Nanti kami informasikan lebih lanjut.
Apa yang akan dilakukan.
Oleh tim, karena kami tentu harus.
Membahas terlebih dahulu hasil.
Pengecekan di hari Senin dan Rabu ini.
Memang pihak dokter.
Di rumah sakit mengatakan.
Kondisi sebenarnya justru.
Dan operasi juga berjalan dengan baik.
Seharusnya tentu kita.
Bahwa proses pemulihan.
Itu terjadi. Tapi tentu.
Kita juga butuh misalnya.
Karena di soal pemeriksaan ini.
Kita akan bicara tentang.
Apakah seseorang yang diperiksa itu fit.
Untuk dilakukan pemeriksaan di penyidikan.
Untuk dibawa ke pengadilan.
Nah, hal-hal seperti itu.
Tentu butuh keterangan yang lebih rinci.
Bang Febri, ke Bang Febri ini ya terakhir.
Jadi kalau kemudian ada.
Agar segera dilakukan.
Penahanan terhadap Setia Novanto. Kang Asep.
Tadi juga menggambarkan.
Dalam kondisi sakit pun sebenarnya bisa ditetapkan.
Sebagai tahanan begitu.
Tetapi bentuknya adalah pembantaran begitu ya Kang Asep ya.
Dan lain sebagainya. Bagaimana KPK?
Menyikapi ini, Bang Febri?
Ya, masukan-masukan itu tentu.
Dan kami tentu juga punya.
Strategi ya dalam proses penyidikan ini.
Karena penyidikan kasus.
KTP elektronik ini memang harus dilakukan.
Dengan sangat hati-hati.
Kita tahu pihak-pihak yang diduga.
Terlibat adalah mereka yang.
Punya akses kekuasaan yang besar.
Dan juga aktor-aktor yang.
Berbeda dengan kasus-kasus.
Lain yang kita tangani.
Kami akan menangani semua.
Sangat hati-hati sesuai dengan aturan yang ada.
Tapi tentu prinsip kehati-hatian tetap kita jaga.
Terima kasih atas waktunya Bang Febri Diansyah.
Juru bicara KPK bergabung bersama CNN Indonesia Prime News.
Terakhir mungkin Anda berdua singkat saja.
Dari Kang Asep, kalau misalnya tidak dilakukan.
Penahanan itu dan KPK tadi mengatakan itu.
Sebuah strategi sebenarnya. Menurut Anda seperti apa?
Ya, saya setuju strategi.
Tapi berharap kita ditahan kan. Ini kan.
Yang penting diperiksa orang dalam keadaan sehat. Yang menentukan sehat.
Tidaknya kan bukan yang bersangkutan.
Bisa aja kan banyak mahasiswa kita sering dibohongin nih dosen itu kan.
Yang menentukan adalah medis. Nanti.
Setuju, ini lebih ada diperiksa. Kalau kata Edi nih.
Bisa diperiksa ya periksa. Karena pemeriksaan.
Nah, pemeriksaan itulah kesempatan KPK harus.
Kalau kondisinya seperti tadi masih tidur.
ya gak ada masalah bangunin ya ya kan orang juga mahasiswa
sekarang kita sering bilang jangan tidur mending
Alasannya sakit segala macam. Yang penting mah yang menentukan.
Atau tidak bukan kita yang bersangkutan.
Tapi medis, yaitu dokter sendiri, bukan.
Siapa pun kan ketika dokter menyatakan sekarang.
Idi atau siapa pun dinyatakan sehat.
Periksa, udah ada pemeriksaan sebagai tersangka kan.
Nah, tetapkanlah dia.
Penangkapan sekali bukan penahanan, ditangkap di situ.
Bawa ke rumah sakit ya.
Berlakulah besoknya ditahankan, dihitung.
Itu udah teknis, sudah biasa, itu gampang satu itu.
Yang penting itu. Yang kedua, ini juga.
Saya koreksi, itu 112 junto 227.
Panggilan itu bukan tiga kali, dua kali udah cukup. Dua kali ya.
Dihadirkan, dihadapkan kepadanya.
Yang sekarang bahasa paksa. Jadi cukup.
Orang suka tiga, tidak, dua kali.
Dua kali cukup, sebenarnya cuma dua kali ya.
Kali, nanti baca 112. Yang ketiga itu apa dong?
Langsung itu udah kebiasaan aja karena kebiasaan makan obat 3 kali mungkin. Nah, itu.
Tapi itu dihadapkan.
Kepada sudah panggil berikutnya itu dua kali.
Satu itu. Kedua, panggilan itu 3 hari kerja.
KPK jangan seminggu seminggu lah. Sekarang kan.
Ini kan seminggu seminggu ini.
Itu panggilan satu 3 hari ya.
Baca 227 KUHP.
Panggil yang sah, panggil kepada yang bersangkutan atau ke rumahnya.
Kalau rumahnya di rumahnya nggak ada, ke kantor kelurahan.
Yang 3 hari. Jadi sekarang.
Jangan seminggu panggil biar cepat juga. Karena kan.
Bayang kita bermain waktu strategi dengan.
Pra peradilan kan. Jadi kalau 3 hari.
Katakanlah udah 3 hari lah.
Kalau tiga kali, 3 hari, 3 hari kan cukup 9 hari. Ya.
Atau anggaplah 12 hari.
Ada jeda waktu. Itu dilakukan.
Karena ini bermain strategi, udah bermain normal lagi.
Jadi tetapkan sekarang panggil resmi 3 hari sebelum.
Waktunya dipanggil, nah waktu dipanggil nggak datang.
Tinggal pada dokter, dokter nyata apa dia.
Sehat atau tidak, kata dokter bisa diperiksa, periksa.
Kalau dia masih meringkuk-meringkuk, ya orang juga bisa.
Ngaku sakitnya banyak. Anak nggak mau sekolah.
Sakit, sakit perut dan sebagainya. Udah gitu.
Nanti bawa penetapan surat.
Perintah penangkapan, ditangkap.
Masukin, selesai. Kita supaya aman lah.
Oke, baik. Baik, pandangan Anda sebagai.
Penutup, Prof Juanda.
Saya kira antara kelompok atau.
Yang tersangka dan penasihat hukumnya.
Dengan KPK itu kan tadi.
Saya kira itu wajar-wajar saja dalam konteks.
Penegakan hukum.
Tetapi yang paling penting saya kira kembali kepada
Hukum itu. Dan saya kira ini adalah.
Kj perlu terlibat untuk mengawasi tidak ini menurut Anda?
Siapa? KY perlu terlibat untuk mengawasi.
Jelas itu kan konsekuensi daripada.
Fungsinya KY kan memang mengawasi.
Tetapi yang jelas dalam konteks ini saya.
Menyarankan, saya menghimbau bahwa ini.
Adalah uji dari kredibilitas hakim.
Juga ya, saya kira itu. Jadi.
Kalau adu strategi antara Itu biasa, tapi
Fokusnya adalah di hakimnya nanti. Itu yang kita dorong.
Untuk soal integritasnya begitu ya. Oke.
Pilihan loh, integritas atau loyalitas.
Loyalitas ke siapa begitu ya? Ya nggak tahu.
Baik, kita kawal bersama.
Pra peradilan ini dan semoga benar-benar.
Terungkap begitu ya sebenarnya kasus dari.
KTP elektronik. Terima kasih Kang Asep, terima kasih juga.
Atas ulasannya malam hari ini. Dan rangkuman fokus.
Bahasan kami malam ini akan segera hadir, tetaplah di